Mami, mami, mami.
Aduh, mimpi Mami. Aduh.

Kagak.

Adam sama.
Iya, aduh, aduh, Mami mimpi buruk tahu nggak? Ih.
gtr lagi jalan sendirian tiba tiba

saya sudah dengar suaranya bankira

Teriak-teriak minta tolong. Saya udah cari ke mana-mana tapi euweuh jelema euweuh.
Kok bisa? Dari arah mana?
Baru milik.
Pojok sakit semua sih?
Dik, Dor. Eh alah, waduh, Dik, Dor. Kok kamu pada pakai kain kafan sih?
Ini kenapa nih? Kok bisa jadi pocong? Gue pengen masih hidup.
Jangan-jangan kita dipindahin sama hantu pocong.
Waduh, tempat kita kan tadi nggak di sini.
Apa jangan-jangan kita udah mati?
Enggak, gua belum kawin.
Aku tuh mau, Dek. Masih banyak utang, Dek.
Udah mati.
Pak Rete cepetan. Nah, kan.
Kan bener kan Pak Rete? Tuh Hansipers lagi pada latihan isdet.
Nya eta lah sarua wae.
Pingsan di situ sambil pakai kain kafan.
Terus jadi diapain itu Pak RT?
Saya blok aja lah kalau gitu mah gimana?
Aduh, Pak Rete, udah deh mendingan kita tolongin aja.
Kita bukain kafannya.
Bu Messi, udah jelas pocong-pocong itu adalah penghuni dari tanah kosong yang punya Bu Messi.
Itu buktinya. Dak dikdor ditaruh di situ dalam keadaan pengsan.
Dan kalau menurut Bang Dak, mereka itu minta dipindahkan makamnya.
Ih, uyuhan.
Dan kalau menurut saya sih nggak ada salahnya.
Kalau permintaan mereka itu diikutin.
Aduh, ini.
Kenapa sih jadi berusaha sama pocong sih?
Timbang gara-gara cuma salah beli tanah doang aja.
Abah heboh.
Eh, Bu Messi, tanah yang Bu Messi beli mah gak salah.
Bener kok Bu Messi beli tanah di situ.
Cuma mungkin Bu Messi nggak lihat kali kalau ada pengumumannya, mungkin tanahnya itu teh bonusnya emang ada tanah kuburan sama pocong.
Nah, kan bagus dapat bonus pocong.
Bonus apa gitu, duit lagi.
Atau gini aja Bu Messi.

Kalau bikin pengajian aja. Kita doain supaya si arwah-arwahnya itu tenang dan gak ngeganggu Bu Messi sama warga di sini lagi, bener tuh? Bener. Nah, saya mah bener banget dari dulu juga. Ya nggak bisa begitu juga, Bu Ranti. Tetap pocong-pocong itu harus.
Di tempat yang layak. Emang mau itu pocong masih tetap protes, ngajung jurigan?
Aduh, sudah cukup, cukup.
Kalian ini apa-apaan sih?
Walaupun uang saya dan kekayaan saya tidak seberapa ini.
Tapi ya suudahlah kalau emang terpaksa.
Demi masyarakat ya kan.
Aduh, ih gimana sih nih?
Bahaya nih, masalahnya kuburannya lebih dari satu.
Coba berapa biaya untuk satu kuburan kalau dipindahin ke TPU begini?
Mahal nih pastinya ya kan Pak RT.
Gini aja deh, hei Bang Juki.
Pak RT, boleh nggak kalau kuburannya itu dibikin satu liang aja?
Enak aja, gak semudah gitu.
Emang cucian kotor main tumpuk-tumpuk aja.
Nggak bisa seperti itu.
Ih, Pak Rete.
Mindahin kuburan sebanyak gini teh biayanya besar loh.
Kasian atuh Bu Messi kalau harus nanggung sendiri.
Saya teh ngerasain gimana rasanya jadi orang tua tunggal.
Kalau mesti ngangkat segini banyak.
Ya Allah, berat amat biayanya, Pak Rete.
Ya, Bu Messi kasihan atuh.
Nih gini ya Pak RT.
Pindahin ke satu kuburan aja.
Terus kasih nisan deh rame-rame.
Ya bikin itu juga bisa kan?
Kalau Pak RT emang masih mikir, masih nggak mau, ya udah nggak apa-apa.
Asal Pak RT yang nanggung semuanya bagaimana?
Nah, jadi saya ketiban pulung.
Maaf nih Mbak Messi, Pak RT.
Gimana kalau saya yang bantuin aja untuk mindahin kuburannya?
Jadi Mbak Messi terima beres.
Aduh, kalau ada yang nanggung jawab, kalau ada yang ngurusin semuanya, ya udah saya senang.
Aduh, seneng deh kalau kayak begitu.
Eh, Bang Juki.
Eh, sekalian nggak pakai mahal.
Ngertilah urusan jande cantik seperti ini, ya enggak?
Ada duit sih, tapi ya kalau bisa irit-irit.
Beres Mbak Messi, siap.
Yaudah ya, Bang Juki.
Saya juga nggak perlu kan tuh ngeliat tulang-tulang numpuk-numpuk begitu.
Langsung aja dikubur, langsung aja diurusin.
Oke, oke, semua senang.
Masak, masak sendiri.
Nyalain TV-nya kenceng-kenceng banget sih, Zara.
Itu suara TV-nya dimatiin dong.
Emangnya kedengeran apa kalau lagi belajar?
Ini gak nyaut sih.
TV-nya dimatiin dong kalau mau belajar.
Ke mana sih tuh anak?
Kok TV gambarnya pocong gitu sih?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa mesti pakai mati lampu sih?
Mana sih ini saklar?
Aduh, aduh, aduh.
Kok gak nyala juga sih?
Aduh, masih nyari senter nih.
Nah, ini dia.
nah nah nah
Zara, kamu jangan tinggalin Mami ya.
Nuri kenapa sih?
Malu tahu ada Adam sama Mochi.
Iya, aduh, aduh, mami mimpi buruk tahu nggak? Ih.
Mimpi apaan sih, Tante? Buruk banget kayaknya.
Kok pintunya bisa ketutup sendiri sih?
Kabur ke situ aja. Kabur.
Kalau kalian pada baca, pasti pada nggak bisa tidur deh. Aku jamin.
Oh, itu cerita.
Lompat-lompat itu kan?
Iya, tuh katanya di sini tuh pocongnya bisa keluar belatung.
Kok aku ngerasa ada yang aneh ya?
Ngerasa ada yang ngeliatin kita. Bulu kuduk aku naik. Enggak.
Mungkin Pril gak ada siapa-siapa kok.
Gak ada apa-apa kok. Cuma perasaan kamu doang kali.
Aduh Mochi, udah deh, stop dulu deh. Tante udah gak kuat lagi nih.
Tante, apalagi Mochi. Mochi kan badannya berat.
Kan kita udah tahu.
Ya udah tahu begitu ya udah dong, jangan lari mulu, capek. Udah mana?
Tante nggak tahu lagi si Zara itu larinya ke mana.
Tante, itu suara apa?
Aduh, ampun, ampun, ampun, ampun, ampun, ampun, ampun. Ayo, ayo kita kabur.
suara apa gitu
Kok banyak banget.
Aduh, tolong dong.
Tenang, tenang, tenang.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tante Messi nggak takut.
Tante Messi tenang.
Diem dulu.
Mochi juga takut, Tante.
Tante, Mochi udah gak kuat.
Aduh, Mochi, kenapa tinggalin Tante?
Mendingan Eke pingsan aja kali ya, Wak.
Udah takut. Takut.